Meski sudah ditahan karena terlibat kasus narkoba,
Seorang anggota DPRD Kabupaten Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur.
Nekat menyelundupkan sabu-sabu ke dalam rumah tahanan kepolisian Resor Kota Samarinda.
Sabu-sabu tersebut dimasukkan ke dalam tahu goreng.
Yang diantar saat jam besuk atas pesanan tersangka dari Lapas Narkotika Samarinda.
Anggota DPRD berinisial RS ini kembali berurusan dengan hukum.
RS tahanan Polresta Samarinda diperiksa petugas Satuan Reserse Narkoba.
Karena diduga tersangkut kasus penyelundupan sabu-sabu ke dalam tahanan.
Ia diperiksa bersama 7 rekannya, yang salah satunya perempuan.
Dari tangan tersangka, polisi menyita 5,22 gram sabu-sabu di dalam tahu goreng.
Dan 3 unit telepon seluler.
Petugas penjaga tahanan Polresta Samarinda menemukan tahu goreng berisi sabu-sabu tersebut.
Yang merupakan pesanan RS.
Saat dilakukan penyelidikan, ternyata narkoba itu dipesan dari narapidana Lapas Narkoba Samarinda.
Namun RS sempat.
Membantah tuduhan memesan sabu-sabu, ia menyebut hanya diminta mentransfer uang oleh rekannya.
Sesama tahanan dan tidak mengetahui untuk dibelikan sabu-sabu.
Barang itu memang didatangkan oleh si suruhannya Ari Perdana maupun dari si Muhammad Fauji.
Yang tujuannya untuk diantar ke Polres.
Diantar ke Polres, nah, itu adalah pesanan atau barang yang dibeli oleh seorang tahanan juga atas nama Robert.
Sebelumnya, pada 19 September lalu, RS diringkus sedang menggunakan sabu-sabu bersama rekannya AK.
Di sebuah tempat karaoke di Kecamatan Samarinda Ilir.
Dari tangan pelaku, polisi menyita 1,90 gram sabu-sabu yang dilengkapi alat isap.